Indonesia sebagai negara yang memiliki begitu banyak kepulauan dan bercita-cita menjadi poros maritim dunia.
Tentu memerlukan jumlah pelabuhan yang memadai dan juga pelabuhan yang efisien dan modern.
Akan tetapi sampai saat ini walaupun pemerintah sedang sibuk membangun begitu banyak ya pelabuhan.
Kualitas pelabuhan Indonesia rata-rata masih jauh di bawah negara tetangganya.
Dan dari segi kapasitas muatannya pun masih perlu diperbaiki.
Dwelling time di pelabuhan di Indonesia ini masih terlalu lama.
Demikian juga logistik ya, biaya logistik di Indonesia ini masih lebih mahal dibanding dengan negara-negara lain.
Nah, di Jakarta misalnya kita sudah memiliki pelabuhan Tanjung Priok yang cukup besar.
Yang modern dan efisien, akan tetapi sudah tidak lagi mampu ya untuk menampung jumlah kargo dan muatan yang datang dan masuk.
Oleh sebab itu diperlukan pelabuhan-pelabuhan baru lagi yang dikembangkan agar bisa menampung jumlah kargo ini.
Dan juga mengurangi dwelling time khusus barang-barang yang masuk ke ibu kota.
Nah, Insight saat ini.
Berada di Pelabuhan PT Karya Citra Nusantara di Marunda di Jakarta Utara.
Dan diharapkan ya pelabuhan ini bisa menampung dan mengurangi beban dari yang dimiliki oleh Pelabuhan Tanjung Priok saat ini.
Nah, bagaimana perkembangan pembangunannya?
Apa saja yang diharapkan kita mendapatkan ya dari pelabuhan PT KCN ini?
Mari kita ikuti dalam Insight kali ini.
Indonesia sebagai negara kepulauan terbesar di dunia memiliki wilayah laut yang strategis bagi lalu lintas pelayaran.
Dengan memanfaatkan laut sebagai jalur penghubung ekonomi, pembangunan negara maritim harus segera dipercepat.
Seiring dengan pertumbuhan perekonomian nasional, kebutuhan transportasi logistik melalui laut terus meningkat setiap tahun.
Keberadaan pelabuhan yang mampu menopang pertumbuhan aktivitas ini pun kian dibutuhkan.
Salah satunya adalah pengangkutan logistik curah seperti batu bara, pasir, dan semen.
Pelabuhan Karya Citra Nusantara di Marunda, Jakarta Utara merupakan penopang pelabuhan utama Tanjung Priok.
Mulai memberi dampak terhadap aktivitas logistik di ibu kota.
Kapal-kapal pengangkut muatan curah yang beralih ke Marunda mulai membuat beban Tanjung Priok semakin berkurang.
Kini pelabuhan utama Tanjung Priok hanya fokus pada bongkar muat kapal pengangkut kontainer.
Mengoptimalkan potensi Indonesia sebagai negara kepulauan membutuhkan komitmen kuat dan kerjasama antara pemerintah dan para pelaku usaha.
Pembangunan infrastruktur dan konektivitas menjadi sebuah keharusan dalam mewujudkan cita-cita besar Indonesia menjadi poros maritim dunia.

Iya.
Untuk lebih mengetahui lebih detail lagi apa-apa saja kegiatan yang kita bisa dapati di pelabuhan PT KCN di Marunda ini.
Saya sudah ditemani oleh Direktur Utama PT Karya Citra.
Nusantara, Pak Widodo Setiadi. Halo, selamat pagi Pak.
Nah, kita ini berada di PT KCN, di pelabuhan PT KCN di Marunda. Ini persisnya di Pier 1 ya?
Mungkin kalau kita lihat ke belakang ada macam-macam kegiatan. Pak Widodo bisa cerita sedikit apa apa saja kegiatan yang dilakukan di sini?
Apa persisnya yang kita saksikan, apa saja, dari mana kapal-kapal ini, muatannya apa saja.
Mungkin cerita sedikit bagi khususnya bagi teman-teman yang mungkin belum pernah ya berkunjung.
Jadi mungkin sebelum saya mulai bicara kegiatan, saya cerita sedikit tentang apa itu perusahaan KCN.
Jadi KCN itu adalah perusahaan patungan, anak perusahaan dari PT KBN, Kawasan Berikat Nusantara, dengan PT KTU.
Kami ini swasta, dalam hal ini PT Karya Teknik Utama, sudah bergerak di bidang kemaritiman itu 38.
Dan membangun pelabuhan.
Karena kalau kita sebenarnya bidangnya adalah kemaritiman untuk pabrik kapal.
Lalu marine engine salah satunya masuk ke pelabuhanan.
Sebelum kami membangun di sini, kami juga sudah bekerja sama dengan Pelindo di Sunda Kelapa dan beberapa pelabuhan kecil lainnya.
Jadi tahun 2004 setelah kami menang tender, kami membentuk perusahaan.

Ini sebetulnya perusahaan yang bergerak di bidang khusus kepelabuhanan.
Jadi dia sudah memiliki izin badan usaha pelabuhanan.
Nah, karena kalau kita lihat hierarki tertinggi dari kepelabuhanan itu ada tiga.
Satu pelabuhan umum, kedua pelabuhan khusus, ketiga terminal khusus untuk kepentingan sendiri.
Nah, KCN itu mendapat izinnya pelabuhan umum.
Pelabuhan umum. Jadi nanti yang di Marunda ini dikhususkan untuk pelabuhan umum?
Jadi pelabuhan umum ini boleh melayani seluruh kegiatan.

Tapi tentunya sesuai yang diberikan atau pengawasan regulator.
Dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Jadi aktivitas yang di sini kebanyakan adalah untuk mendukung pelabuhan Tanjung Priok.
Jadi kita khusus untuk pelabuhan curah.
Itu yang mungkin barang-barang curah itu kan macam-macam.
Batu bara, ini yang masuk curah kering, laterit buat bahan baku semen, kaolin, pasir.
lalu kalau untuk pelabuhan yang diberikan itu kan macam macam batu bara ini yang masuk curah kering laterit buat bahan baku semen kaulin pasir

Sebetulnya sementara ini kita lebih digunakan untuk membantu bahan baku dalam negeri.
Nanti produk jadinya itu kan tentu ada yang sebagian diekspor.
Jadi kami mulai operasional itu Juli.
2012.
Jadi ini pembangunan kan seperti jalan tol.
Meter pertama, 300 meter pertama.
Sampai nantinya jadinya sesuai rencana awal.
Karena nanti dari pelabuhan ini terencananya 3 pier.
Pier ya.
Sekarang jadi masih satu pier.
Jadi ada dua lagi yang dibangun.
Tadi disebutkan diharapkan pelabuhan ini menopang.
Atau menunjang Tanjung Priok.
Tapi kenapa di kawasan ini yang dipilih?
Ini kalau kita lihat Marunda.
Ini secara geografis.
Ini adalah batas terakhir wilayah Jakarta.
Jadi setelah BKT, Banjir Kanal Timur.
Itu sudah masuk Bekasi, Jawa Barat.
Jadi kalau kita lihat panjang pantai Jakarta Utara.
Ini posisi terakhir setelah Tanjung Priok.
Jadi sangat strategis berdekatan dengan Tanjung Priok.
Makanya Kemenhub menentukan ini harus menjadi.
Supporting port untuk.
Pelabuhan Tanjung.
Ini memang sudah tanah yang diperuntukkan.
Memang untuk pelabuhan.
Jadi istilahnya ini tanah pemerintah ya?
Waktu itu sudah dimiliki masyarakat.
Sehingga harus beli dan lain sebagainya.
Ini bagaimana prosesnya?
Kalau kita tahu kan.
Membangun infrastruktur di Indonesia itu.
Salah satu masalah pembebasan lahan.
Jadi 2004 itu.
Sebetulnya pemerintah dalam hal ini negara kan.
Mengadakan tender untuk mencari mitra bisnis.
Di bidang kepelabuhanan.
Lalu apa yang ditawarkan pemerintah?
Pemerintah dalam hal ini.
Dalam KBN memiliki garis pantai.
Dari Cakung Drain sampai Sungai Blencong.
Sepanjang 1.700.
Lalu yang di mana yang dibangun?
Tentu yang di sisi perairan.
Di sisi perairan ini yang.
Karena ini garis pantai ini.
Berbatasan langsung antara darat.
Ini yang ditawarkan untuk dibangun.
Lalu sesuai Undang-Undang Dasar 45 pasal 33.
Bumi, air, udara kan dimiliki negara.
Otomatis kepemilikan perairan ini adalah negara.
Sesuai Undang-Undang 17.
Negaranya yang di sini adalah Kementerian Perhubungan.
Nah, jadi memang kita membangun dari nol.
Dulu ini tidak ada.
Batasnya kalau kita masuk dari tadi.
Pintu utama itu kan kita sudah memberi batas pagar.
Nah, dulu itu kalau kita lihat semua di sini air.
Nah, ini yang dibangun.
Jadi ini dibangun di atas air.
Jadi semacam reklamasi itu ya.
Nah, memang kalau kita lihat.
Awalnya dari pembangunan tiga pier itu.
Rencananya kan 3 pier itu panjangnya 5.350 meter.
Supporting area adalah lahan daratnya.
Nah, ini kira-kira.
Luasan dan panjang dermaga setara dengan Pelabuhan Internasional Tanjung Priok.
Jadi nanti kalau sudah jadi.
Ini bisa menjadi pelabuhan dengan taraf internasional.
Nah, nanti tergantung regulator.
Kalau kami sih siap aja.
Tinggal mengikuti kebijakan regulator.
Karena gimana pun kan kami harus tunduk atas pemberi izin.
Pemberi izin ini kan Kementerian Perhubungan.
Tapi dari segi kedalaman air dan itu.
Itu sudah cukup dalam.
Memang memadai untuk lalu lintas kan?

Kalau kita mau membangun pelabuhan, itu tidak bisa serta-merta.
Langsung, oke, saya mau bikin internasional.
Interinsuler atau apa pun.
Tetapi memang harus ngikutin dalam apa yang sudah digariskan Rencana Induk Pelabuhan Nasional.
Itu kita tahap pertama ini harus untuk mendukung interinsuler.
Nah, makanya kedalaman yang kita buat masih -7.
Tapi nanti di Pier 2 bisa saja dibuat.
Kalau memang regulator membutuhkan.
Atau memang ada rencana lain?
Minus 10, 14 itu dimungkinkan.
Itu tergantung perizinan dan juga kemampuan dari investasi.
Tapi saya meyakini kalau pemerintah concern.
Artinya jangan nanti kalau ada ganti pemerintahan.
Ganti kebijakan lagi.
Biasanya begitu, Pak Widodo.
Ini salah satu yang harus PR yang harus dibereskan.
Supaya ini salah satu saya lihat itu business climate yang memang sering menjadi concern.
bagi para pengusaha ya
Para pengusaha.
Memang.
apakah ini bisa dibereskan
apakah ini bisa dibereskan
apakah ini bisa dibereskan
Sebuah perusahaan swasta kan.
Istilahnya kan bekerja sama dengan pemerintah.
Tapi kenapa tertarik Pak Widodo ya?
Dan kira-kira ya memang ini untuk menopang Tanjung Priok.
Tapi kan dari segi bisnisnya.
Ini apa yang membuat Pak Widodo merasa wah ini menarik, ini bisa.
Profitable, menggiurkan, selain tentu saja bisa membantu lah untuk meringankan.
Jadi tadi yang saya jelaskan di awal.
Kami kan sudah 38 tahun.
Jadi selama 38 tahun ini kan tidak langsung serta-merta bikin yang besar.
Ini kami juga mulai belajarnya dari pelabuhan khusus dulu.
Kita mulai dari yang di Sunda Kelapa.
Lalu tahun 90 ini pun kita sudah masuk di KBN, tapi bikin pelabuhan khusus di kawasan Sungai Blencong.
Nah, jadi karena ada sudah melalui satu proses.
Kami melihat sini dan kita melihat nih.
Karena kami memang bidangnya di maritim.
Sebenarnya nenek moyang kita ini kan bangsa pelaut.
Lalu 73 tahun Indonesia merdeka.
Pemerintah memang belum fokus.
Baru pemerintahan Pak Jokowi memfokuskan ke maritim.
Mengutamakan infrastruktur khususnya itu tol laut, pelabuhan dan lain sebagainya.
Tapi bukan kami bisa menerawang dulu kan 2004.
Tapi kami melihatnya bahwa.
Kalau kami bergerak di bidang maritim, pelabuhan ini menjadi salah satu jantungnya, faktor penunjang.
Suka tidak suka memang investasinya jangka panjang.
Berapa ini kalau untuk membangun sebuah pelabuhan seperti ini?
Targetnya berapa dan sudah berapa yang di spending untuk sampai
Jadi kalau sampai kita kalau hitung dari 2004 sampai saat ini.
Ini kan sebetulnya tak, kalau hitungan hari ini.
Tiga pier itu kira-kira berkisar 9 triliun.
Untuk tiga pier.
Nah, pier yang satu sampai yang saya juga sudah bangun mulai sepertiga pier 2.
Itu yang dana kita sudah keluarkan sudah berkisar 3 triliun lebih.
Jadi masing-masing pier 3 triliun, 3 triliun lah.
Kurang lebih begitu.
Dan memang sesuai perjanjian awal.
Di pemerintah waktu kita tender, ini kan proyek non APBN APBD.
Jadi negara tidak boleh keluar uang sepeser pun.
Ya, ini harus PPP lah istilahnya.
Jadi kalau misalnya ini investasinya kan sangat besar.
Tapi return interestnya dan lain sebagainya itu bagaimana itu kalkulasinya?
Apalagi berdasarkan pengalaman telah membangun yang di Sunda Kelapa, di Blencong.
Yang pasti inilah prospektif itu berapa ininya ya?
Jadi kalau kita berdasarkan, jadi waktu kan karena kita pelabuhan umum.
Ketentuan undang-undang kan kita mendapat hak konsesi.
Hak konsesi ini diberikan oleh Kementerian.
dari kementerian perhubungan
jadi kami sudah dapat di tahun dua ribu enam belas
2016. Berapa besar hak konsesinya?
Jadi hak konsesi ini untuk tiga pier ini.
Untuk tiga pier.
Akibat pemberian hak konsesi ini.
Dan akhir periode itu menjadi, barang ini menjadi milik negara.
Nah, pada waktu itu yang menghitung adalah Lembaga Teknologi UI.
Itu karena rekanan Kemenhub.
Itu dihitung adalah 70 tahun.
Jadi untuk investasi sebesar 9 triliun ini akan kembali kurang lebih.
Ini dalam hitungan mereka selama 70 tahun.
Ini berarti kita sudah 73 tahun merdeka, ini nunggu lagi 70 tahun ini baru balik modal.
Tapi intinya begini, itu kan dihitung untuk yang paling pesimis dengan segala macam.
Tetapi saya meyakini.
Kalau pemerintah concern.
Artinya jangan nanti kalau ada ganti pemerintahan.
Ganti kebijakan lagi.
Biasanya begitu Pak Widodo.
Ini salah satu yang harus PR yang harus dibereskan.
Supaya ini salah satu saya lihat itu business climate yang memang sering menjadi concern ya bagi para pengusaha ya.
Memang, karena kalau tidak, sekarang yang kita juga alamin adalah selain payback periodnya cukup panjang.
Kalaupun anggap yang paling optimis berjalan ini.
Mungkin juga jatuhnya mungkin sekitar 35-40 tahun.
Tetapi jangan lupa, kan yang multiplier efeknya banyak. Mungkin di pelabuhannya jangka panjang.
Tapi di bisnis-bisnis turunannya kan nggak sepanjang itu.
Ini sudah dimasuk ke dalam rancangan blueprint itu, apalagi kan di sini juga masih banyak masyarakat yang tinggal di sini.
Dan ya istilahnya yang ekonominya juga perlu dibantu.
Kira-kira multiplier effect yang kita bisa dapatkan.
kalau pelabuhan yang betul betul berjalan ini ya kan
Berjalan dengan baik?
Nomor satu sebetulnya kita tahu kawasan Marunda ini kan dulu kalau kita lihat rencana pemerintah juga menjadi salah satu yang daerah yang dikembangkan. Iya.
Lalu di sini kan juga ada Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Lalu sebetulnya dengan adanya nanti potensi ini jadi, ini kan ada lapangan kerja yang tercipta.
Contoh, orang-orang yang sekolah tinggi di ilmu pelayaran itu bisa melamar di perusahaan-perusahaan pelayaran yang
Banyak menggunakan jasa ini.
Lalu orang-orang yang mungkin setingkat SMK, Pak, ini juga bisa pekerja untuk menjadi misalnya karyawan di pelabuhan bongkar muatnya.
Lalu apalagi ada kantong-kantong baru, ekonomi baru yang bisa dibentuk.
Karena di sini pasti banyak yang terlibat, banyak vendor terlibat, itu yang sebetulnya pemerintah tinggal mengatur.
Lalu lintas bisnis dan lain sebagainya ini pasti juga ikut ya terangkat.
terangkat dengan adanya ini
Pelabuhan ini karena memang ini istilahnya jadi hub ya.
Tapi kan kita ingin menunjang atau menopang kargo yang di Tanjung Priok itu sudah begitu banyak ya bebannya.
Kira-kira berapa persen bisa dibantu atau apakah ini justru menciptakan?
Persaingan dan juga bisnis bisnis baru. Jadi menjadi ini hub baru lagi.
Jadi sebetulnya kalau saya bisa menjawab, persaingan tidak mungkin karena regulator sudah menetapkan ini sebagai supporting port Tanjung Priok.
Jadi apa-apa maksudnya?
Contohnya begini, kami sementara ini tidak boleh melakukan kegiatan bongkar muat yang sudah dilakukan pelabuhan internasional seperti kontainer.
Justru kami harus menerima arahan regulator bahwa Tanjung Priok sebagai pelabuhan internasional.
Tidak boleh ada.
Dua kegiatan, satu kontainer, satu curah.
Satu bersih, satu kotor.
Yang curah ini harus dipindah ke Marunda.
Nah, ini untuk apa? Juga.
Supaya pengaturan kan hukum internasional memang demikian.
Dan yang kedua, untuk supaya pelabuhan Tanjung Priok dwelling time-nya bisa lebih cepat lagi.
Dulu kalau kita ingat beberapa tahun lalu.
Ini salah satu kita yang paling terlama ya di Asia ya dwelling time kita.
Dulu kan sampai 6,5 hari.
Lalu pemerintah berusaha bangun jalan tol.
Tapi ingat, Tanjung Priok ini kan permasalahannya kan kalau mau dibereskan harus lengkap.
Belum customsnya lagi.
Nah, jadi di sini kalau ini jadi dan itu dipindah, saya meyakini dwelling time di Priok paling tinggal 2 hari.
Idealnya memang segitu kan.
Dan memang pemerintah berusaha ke sana.
Jadi di sini regulator punya keleluasaan dengan adanya KCN.
Kalau dulu udah nggak ada pilihan, sekarang mereka punya keleluasan.
Dan kita harus ikut di situ.
Iya, jadi ini betul-betul untuk meringankan dan bukan menjadi bersaing.
Nah, tadi ini kan khusus untuk curah dan lain sebagainya.
Selain dengan partner pemerintah, dengan perusahaan-perusahaan lain, siapa partnernya Pak Widodo?
Kan pasti kan memerlukan kerjasama yang.
Kalau di bidang kepemilikan.
Kami kan namanya swasta dengan pemerintah saja.
Tapi kalau yang ikut menikmati fasilitas ini atau bekerja sama kami dalam menjalankan pelabuhan ini banyak perusahaan-perusahaan besar.
Berapa jumlah tenaga kerja yang digunakan waktu membangun Pier 1 ini?
Kalau tahu ini cukup banyak.
Jadi mungkin kalau kita lihat kan yang terlibat di sini.
Mulai dari kita konstruksi, bidang konstruksinya.
Lalu bidang nanti ada lagi untuk yang pengiriman material.
Lalu ada lagi misalnya yang tenaga-tenaga engineering.
Jadi kalau yang terlibat pembangunan ini, kalau mau dihitung semua, mulai dari end to end, ini mungkin juga sudah ribuan juga.
Tapi kalau sekarang kan sudah mulai beroperasi ya, yang Pier One ini, berapa jumlah karyawannya yang Kalau
Tenaga inti kita, tenaga KCN itu nggak lebih dari 100 orang.
Tapi di bawah itu kan banyak vendor-vendors yang bekerja.
Ya, sebagai ilustrasi, kalau kita lihat di belakang ini, satu kapal ini perlu kira-kira 250 mobil untuk bongkar muat. 250.
Mobil itu kan satu mobil kira-kira dua supir dan kenek.
Sudah 500 orang.
Lalu tenaga eskavatornya mungkin kalau 4 sudah sekian.
Jadi memang sekali transaksi ini cukup ratusan orang yang terlibat.
Tinggal kali jumlah kapalnya.
Kalau sekali sekarang yang ini bisa 8 kapal sandar, itu berarti ya kurang lebih sekali kalau semua bergerak serentak, sekurang lebih 4.000 orang akan terlibat. Nah,
Kira-kira berapa jumlah kapal yang masuk ke sini berlalu lintas?
Saat ini kalau kami yang sudah operasional kan dari Pier 1 ini 1.950 meter.
Itu baru 800 meter yang dioperasionalkan.
Dari 800 meter itu bisa sandar 8 kapal.
Nanti kalau sudah komplit semuanya bisa berapa jumlah?
350 ini tergantung besaran kapal.
Tapi kurang lebih sekaligus bisa 56 kapal.
Taruhlah sekarang untuk per pier itu investasi 3 triliun ya.
Nah, selama ini sejak beroperasi kira-kira ya ininya income-nya atau omset itu berapa?
Mungkin bisa di sharing sedikit, Pak.
Jadi sebetulnya kita telah
Iya, kita terlambat operasional.
Target 2004 setelah tender.
Itu harusnya dalam 6 tahun setelah izin keluar, itu harus semuanya jadi.
waktu itu target kami dua ribu dua belas
2012. Iya, itu udah 6 tahun yang lalu ya.
Tapi waktu itu ada keterlambatan dari partner kami, dalam hal ini KBN, yang berkewajiban mengurus perizinan.
Karena konsepnya adalah kami swasta menyiapkan pendanaan dan pembangunan.
Nah, akhirnya kami yang membantu mengurus.
Jadi 5 tahun kami terhambat.
Itu izin semua keluar.
Sorry, jadi 5 tahun terlambat, jadi sebenarnya sudah mulai rugi atau bagaimana?
Ya, kita rugi momentum.
Kita sudah siap pendanaan.
Kita sudah perbankan sudah siap.
Semua kalau Ibu tahu di perbankan itu kan kalau kita sudah siap, sudah ada muncul biaya-biaya administrasi dan lain.
Bunganya juga sudah harus mulai dibayar.
Sekarang kalau kita hitung 2004 kurs masih berapa?
Hari ini berapa?
Nah,
dan bunga pinjaman kan juga lumayan tinggi
Nah, cuma kan di dalam hal ini pemerintah sudah aman dalam perjanjian seluruh cost overrun yang timbul karena nggak boleh keluar sepeser pun itu dibebankan ke swasta.
Nah, inilah yang sebetulnya menjadi hambatan.
Artinya terlambatnya ini.
Karena 2010 kita baru mulai membangun izin.
Nah, 2012 kita Juli mulai beroperasi bertahap.
Nah, hari ini kita terhambat lagi.
Sebetulnya kalau pemerintah dalam hal ini concern, artinya membuat cetak biru yang berkelanjutan.
Ini bisnis pelabuhan adalah bisnis yang mutlak harus dimiliki pemerintah Indonesia.
Karena sejak 73 tahun yang tadi kita merdeka, ini kan pembangunan infrastruktur bidang kepelabuhan ini sangat terlambat.
Nah, kita tahu, bayangkan salah satu logistik cost termahal di dunia kan ada di kita.
Kenapa? Karena nggak ada pelabuhannya.
Kenapa bisa begitu?
kenapa bisa begitu
Ya, memang ini kalau salah satu yang memang harus diperbaiki ya di Indonesia ini adalah kepastian hukum dan kemudahan ya berbisnis.
Apalagi kalau misalnya investor itu sudah menggelontorkan investasi begitu besar.
Dan belum mendapatkan apa-apa mungkin juga harus sudah bayar pajak, retribusi dan lain sebagainya, itu jalan terus ya? Jalan.
Jadi kalau bisa dikatakan ini sudah rugi itu berapa, Pak Widodo? Ini saya.
Jadi sebetulnya kalau kita.
Karena harusnya ini kan bisnis yang sangat potensial kalau sudah beroperasi dengan penuh ya.
Jadi kalau kita lihat sekarang ini.
Kalau di perusahaan KCN-nya sendiri, walaupun banyak hambatan operasional.
Kita justru masih punya laba ditahan hampir 200 miliar yang belum kita bagi.
Walaupun dengan segala keterlambatan.
Tapi kalau ini tidak ada keterlambatan, tentu laba saya bukan di situ.
Kalau saya nggak ada hambatan, saya punya target PIR 1 itu harus minimal misalnya untung 150 miliar per tahun.
Tapi ini berapa tahun yang lambat?
Baru sampai 200 gitu.
Ini yang hambatan-hambatan besar ini yang memang harusnya diselesaikan.
Ini sesuatu yang PR dari pemerintah harus memperbaiki.
Karena di Indonesia ini kita memang memerlukan bukan saja jumlah pelabuhan.
Tapi kualitas dari pelabuhan yang harus efisien dan harus dikelola secara profesional, modern dan lain sebagainya.
Ngomong-ngomong kita dibandingkan dengan negara tetangga, kan katanya pelabuhan Indonesia itu jauh masih ketinggalan.
Pak Widodo sendiri melihat bagaimana secara keseluruhan ya.
Kondisi pelabuhan kita kira kira masih apa saja yang harus diperbaiki?
Dan apakah ini merupakan sesuatu yang menarik sih bagi para investor untuk
Sebetulnya kalau pemerintah dalam hal ini concern, artinya membuat cetak biru yang berkelanjutan.
Ini bisnis pelabuhan adalah bisnis yang mutlak harus dimiliki pemerintah Indonesia.
Karena sejak 73 tahun yang tadi kita merdeka, ini kan.
Pembangunan infrastruktur bidang kepelabuhan ini sangat terlambat.
Nah, kita tahu, bayangkan salah satu logistik cost termahal di dunia kan ada di kita.
Kenapa? Karena nggak ada pelabuhan.
Kenapa bisa begitu? Karena kapal-kapal besar tidak bisa sandar.
Harus transshipment selalu ini.
Dan yang mungkin harus di pemerintah di sini adalah, saya lihat pemerintah sekarang sudah bagus membuat one stop service, perizinan.
Tetapi yang penting adalah eksekusi dan monitoring.
Di bawahnya.
Karena konsep mungkin penerapan regulasinya itu sendiri.
Siapa yang kalau swasta ada hal ini hambatan atau pemerintah ada dispute, ini kita mau lapor ke siapa?
Kami sekarang kan menghadapi dilema.
Kalau dulu kita tidak melakukan konsesi atau mendapat konsesi lalu kita punya kewajiban kepada Kemenhub.
Itu sesuai undang-undang, izin penyelenggaraan pelabuhannya dicabut.
Jadi kalau dicabut kan ini kerugian besar, kita nggak bisa beroperasi.
Tapi karena kita melakukan konsesi, menandatangani kewajiban, kita malah digugat oleh partner bisnis kami.
Ini berarti kan ada regulasi yang tidak beres ya begitu.
Apakah itu tumpang tindih atau bahkan justru tolak belakang.
Dan itu yang lebih anehnya lagi.
Kami sudah 2 tahun nih. Sekarang masuk di Pokja.
Pokja itu kan di bawah Satgas Percepatan Perekonomian.
Langsung di bawah Bapak Presiden.
Jadi ini kan kita masih menunggu nih putusannya bagaimana.
Karena kalau ini sampai misalnya sekarang yang sudah masuk di pengadilan diputus inkrah, ini kan nggak bisa operasional.
Dan lebih lucu lagi, kita melakukan tender dengan negara.
Digugat oleh negara.
Lalu ini putusannya masih belum jelas.
Nah, ini yang mungkin kita harus mengadu ke mana?
Kita sudah mengadu ke semua pihak.
Ikutin semua instansi.
Iya, memang ini sesuatu yang ini tipikal ya untuk Indonesia ini.
Saya rasa cukup banyak ya instance atau di mana misalnya perusahaan dan kemudian ternyata ada perubahan regulasi dan lain sebagainya.
Kita harapkan juga bisa segera dibereskan.
Karena memang kan tujuan ini itu kepentingan bersama.
Ya, ini bukan hanya buka toko kelontong gitu.
Tapi pelabuhan yang nanti bisa memenuhi cita-cita Indonesia menjadi poros.
Maritim itu tanpa pelabuhan itu kita tidak banyak yang kita bisa lakukan.
Dan apalagi pelabuhan ini akan sangat membantu ya Indonesia mengekspor jumlah dagangannya itu juga.
Tapi Pak Widodo, saya sendiri optimis ya, pasti jalan yang terbaik itu adalah untuk kepentingan kita semua.
Kita ketahui bahwa pemerintah memang begitu giat ingin membangun infrastruktur.
Dan salah satu yang paling diandalkan itu supaya kita menjadi poros maritim itu pelabuhan.
Pelabuhan yang betul betul dikelola dengan profesional, yang memadai, efisien, sehingga bisa mengurangi dwelling time yang selama ini menjadi istilahnya membuat Indonesia itu kalah.
Bersaing dari negara tetangganya.
Dan satu lagi.
Kalau kita tidak memiliki pelabuhan yang efisien dan dwelling time yang tidak pendek, itu ongkos logistik kita juga.
Salah satu yang termahal di kawasan ini.
Mungkin kita juga perlu lihat apa apa saja yang kita bisa lakukan untuk mengurangi biaya logistik ini.
Kita break sebentar, nanti kita akan tanyakan langsung kepada pakarnya.
Karena urusan logistik ini saya lihat ini merupakan PR pemerintah, kenapa kita semuanya harus satu pintu, harus efisien.
Karena kalau logistiknya biayanya mahal ya Indonesia otomatis juga jualan kita, ekspor kita tidak akan bersaing.
Tetaplah bersama Insight langsung dari pelabuhan PT KCN Marunda di Jakarta Utara.
KCN Ports maupun juga Terminal Marunda Center yang saya tahu, itu adalah pelabuhan pengumpul.
Pengumpul untuk mensupport Tanjung Priok.
Mensupport Tanjung Priok itu artinya apa? Bukan hanya sekedar apakah pemerintah atau kebijakan itu hanya berharap dia sebagai penampung luberan Tanjung Priok saja, atau ada visi masa depan yang lain.
Iya, kita lanjutkan Insight langsung dari pelabuhan PT KCN di Marunda, Jakarta Utara.
Dan seperti kita sudah diskusikan tadi, ini salah satu yang membuat ya Indonesia dari segi bisnis perdagangan kurang kompetitif atau kurang bersaing adalah karena biaya logistik ya di Indonesia ini begitu mahal dibandingkan dengan negara-negara lain.
Hal ini banyak sekali tentu saja faktornya.
Nah, salah satunya itu karena infrastruktur kita masih belum memadai.
Mungkin juga dari segi
Transportasinya juga masih mahal.
Dan tentu saja salah satunya adalah pelabuhan kita itu juga masih belum efisien.
Dwelling time masih juga terlalu lama ya.
Untuk lebih mengetahui apa apa saja yang perlu dilakukan untuk mengurangi biaya logistik di Indonesia ini supaya kita jauh lebih kompetitif.
Saya masih ditemani oleh Direktur Utama PT KCN ya Pak Widodo Setiadi dan juga dengan Ketua Dewan Pakar ya Asosiasi Logistik Indonesia.
Jadi ternyata ada ya Asosiasi Logistik Indonesia.
Pak Novrizel ya, Pak Nov.
Apa yang dipikirkan oleh Asosiasi Logistik Indonesia ini dan apa kira-kira yang selama ini menjadi istilahnya permasalahan yang harus dipecahkan dan khususnya dipikirkan oleh Asosiasi Logistik ini?
Baik, Mbak Desi.
Betul sekali bahwa isu sentral kita dari perspektif user ya.
Kita sebagai orang-orang yang bergerak di komunitas logistik.
Itu cost logistik yang mahal.
Dan cost logistik yang mahal itu sebenarnya adalah bagaimana cost itu dihitung sejak barang mulai diproduksi sampai barang itu sampai di the end of destination.
Di tangan User. Di tangan users gitu ya.
Nah, itu prosesnya kan panjang.
Proses panjang itu baik melalui transportasi, melalui pergudangan, facility yang ada, dan sebagainya.
Dan salah satu di antaranya adalah bahwa.
Bahwa high cost itu muncul karena memang kita limited facility.
Karena itu terbatas.
yang membuat mata rantanya lebih panjang
Jadi lebih panjang.
Dan oleh karena itu, maka saya kira pembangunan infrastruktur yang sedang dijalankan untuk mendukung kelancaran proses distribusi dan arus barang itu seyogianya harus disupport.
Hari ini kita juga berharap karena facility dan infrastruktur itu adalah domain dari pemerintah.
Jadi kita juga berharap bukan hanya bangun, tapi juga konten-konten kebijakannya juga harus ada.
Ya, jadi harus support juga.
Contohnya misalnya keberadaan pelabuhan di sekitar Marunda.
KCN Ports maupun juga Terminal Marunda Center yang saya tahu.
Itu adalah pelabuhan pengumpul.
Pengumpul untuk mensupport Tanjung Priok.
Mensupport Tanjung Priok itu artinya apa? Bukan hanya sekedar apakah pemerintah atau kebijakan itu hanya berharap dia sebagai penampung luberan Tanjung Priok saja, atau ada visi masa depan yang lain gitu.
Sehingga kalau bisa, kalau hari ini misalnya KCN hanya menghandle barang-barang curah. Curah ya.
Apakah tidak ada keinginan untuk lebih dari itu?
Kalau selama ini hanya untuk menangani barang-barang domestik, apakah tidak ada kemungkinan luberan itu juga luberan internasional juga?
Nah, itu ada kebijakan yang mengatur.
Begitu level kepelabuhanannya masih pengumpul dan kelas pelabuhannya masih kelas 4 ya Pak Widodo ya hari ini.
Maka ada spek yang mengganjal itu.
Padahal dari segi investasi kan cukup besar ya.
Dan dari pelabuhan yang untuk curah dan untuk internasional kan sebenarnya tidak terlalu banyak perbedaannya.
Sebenarnya kalau dari sisi market, dari sisi user, kita butuh.
Jadi kita butuh kan.
Nah, kalau ini mengenai masa logistik ini kan harus ini di Indonesia itu dikatakan mahal dibanding negara lain.
Tapi idealnya itu berapa persen gitu dari cost barang itu yang.
Bisa dikurangi kalau misalnya logistiknya itu juga jauh lebih efisien.
ada itu hitungannya
Berdasarkan evaluasi yang kita lakukan dan juga referensi dari berbagai negara.
Kalau bisa ya.
Wow, ini tinggi memang.
Jadi dan di antara itu juga.
Terganggu juga oleh quality.
terganggu juga oleh quality

Jasanya itu.
Jadi dan banyak silo-silo dalam proses pengiriman barang itu sampai ke destination.
Nah, komponen yang paling mahal ini kan ada transportasi, taruhlah ada biaya BBM.
Atau misalnya kalau jalannya rusak itu.
Otomatis inilah istilahnya jadi lebih lambat.
Tapi kita lihat kan sekarang pemerintah fokus ya.
Bangun jalan tol dan lain sebagainya.
Nah, berapa biaya yang bisa dikurangi kalau misalnya pelabuhannya itu super efisien gitu?
Jadi kalau kita kronologiskan urutannya ya, kontribusi cost terbesar itu transportasi memang.
Jadi kalau pemerintah membangun fasilitas dan infrastruktur bidang transportasi itu sangat efektif untuk menurunkan itu.
Setelah itu pergudangan dan pelabuhan.
Karena by function dia harus mengelola diri dengan lebih baik.
Oh, jadi lumayan ya, cukup besar.
Dan satu lagi yang membuat terhambat itu biasanya pabean kita.
Nah, belum kalau ada yang aneh-aneh lagi.
Di situ ini yang membuat dwelling time sehingga akhirnya juga yang harus idealnya 2 hari.
Bisa jadi 6 hari. Nah,
Untuk hubungan internasional.
Tapi kalau misalnya inter island seperti KCN sebenarnya nggak terkait dengan itu.
Cuma memang facility yang lain seperti akses jalan, kemudian kelas, lalu kemudian dukungan-dukungan.
Di sini kan industri sebenarnya ada.
Kawasan industri KBN ada.
Kawasan industri Marunda ada.
Atau bahkan Cakung dan Cilincing semua kawasan industri.
Yang sebenarnya marketnya deket gitu.
Kalau ke sini itu kemudian menjadi lama, macet dan sebagainya.
Dan ini kalau tidak diselesaikan segera dan untuk kepentingan bersama itu nanti malahan bisa menjadi masalah.
Jadi adanya pelabuhan ini memang dibutuhkan, Pak Noh sendiri melihat penting.
Adanya pelabuhan PT KCN ini yang melayani barang muatan limpahan dari Tanjung Priok.
Karena secara capacity sebenarnya kita sudah tidak bisa dalam jangka panjang mengandalkan Priok.
Jadi langkah misalnya mencari pelabuhan pengumpul baru dalam hal ini seperti KCN atau Pelabuhan Marunda di sini.
Maka sebenarnya itu langkah yang sudah benar gitu.
Secara vision ya.
Nah, sekarang Dan memang sudah merupakan bagian blueprint dari pemerintah itu sendiri.
Tapi biasalah di Indonesia ini tujuannya, visinya ada, semua setuju, tapi caranya ke sana mungkin masih harus diperbaiki.
Nah, ini tadi ada yang menarik dari Pak Nov itu.
Ini sebenarnya kan kalau visinya bisa ditingkatkan justru menjadi pelabuhan internasional lagi.
Sehingga ya bisa juga mengurangi beban dari Tanjung Priok, tapi juga mengurangi.
Revenue kan. Dan lain sebagainya.
Bisa memiliki kapasitas untuk mengembangkan ke sana PT KCI?
Kalau memang diperlukan.
Karena sebetulnya membangun di sisi perairan itu kan masih sangat luas perairan kita.
Yang penting di sini yang tadi seperti Pak Nov sampaikan, bagaimana kebijakan pemerintah.
Bagaimana kebijakan pemerintah ini betul-betul menjadi jaminan keamanan investor dalam berinvestasi.
Karena kalau kita lihat pemerintah suka tidak suka kan sudah mencanangkan swasta harus dilibatkan.
Memang perlu. Kita tidak bisa mengandalkan APBN untuk membangun infrastruktur.
Buktinya pemerintah sendiri yang membuat aturan tentang badan usaha pelabuhan swasta.
Ini dia.
Itu yang sebetulnya konsep tadi, visi misinya sudah sangat benar.
Pemerintah sangat diuntungkan dengan proyek-proyek non APBN APBD.
Akhir masa konsesi menjadi milik pemerintah.
Nah, tetapi yang kami butuhkan sebagai investor itu adalah kesinambungan jangka panjang.
Lalu tadi kebijakan-kebijakan yang mendukung, termasuk kalau kita mau jadi internasional.
Kalau kami dibebaskan, tentu kami ingin memilih yang paling profitable.
Tapi kami juga tidak bisa menutup mata bahwa regulator di sini ada kepentingan untuk mengatur.
Nah, tapi jangan nanti on off on off gitu, atau istilah saya nanti sebentar berganti berganti.
Seperti tadi saya mau sampaikan, Mbak Desi bilang, banyak kebijakan, banyak hal-hal yang perlu dibenahi.
Termasuk juga harus dibenahi kalau saya meminjam istilah Pak Jokowi, ego sektoral.
Nah, ini kita harus berpikir NKRI ke depan.
Nah, ini yang paling penting ya, kepastian hukum, keberlangsungan usaha dan lain sebagainya.
Memang ini dari dulu merupakan PR masalah yang harus dihadapi oleh pemerintah.
Pak Nop ini melihat apa? Lebih ke masalah dari pemerintah koordinasi atau mungkin regulasi yang tumpang tindih?
Atau apa sebenarnya yang
Menjadi problem utama yang harusnya bisa diselesaikan dengan baik.
Kalau saya melihat, Mbak Desi, karena kebetulan saya juga pernah menjadi sekretaris tim logistik nasional ya.
Di kantor Menko Perekonomian.
Jadi ada 6 aspek yang kita lihat.
Yang pertama,
Ya, yang pertama adalah infrastruktur jelas.
Infrastruktur macam-macam tadi yang kita sebut tadi.
Yang kedua adalah.
Spesifik komoditi yang kita unggulkan.
Jadi hari ini sebenarnya kita hampir-hampir tidak mempunyai andalan komoditi andalan kecuali natural commodity.
Kecuali raw material Kecuali raw material gitu lah.
Padahal logistik itu sebenarnya mengajarkan kepada kita nggak sama ngangkut batu bara dengan ngangkut semen, dengan ngangkut motor, dengan ngangkut otomotif, dengan ngangkut obat-obatan.
Semua desain transportasinya kan beda.
Desain gudangnya kan beda.
Nah, itu harus.
Kontainer juga beda.
Konsepnya juga beda gitu.
Jadi tambah lagi people.
People juga penting.
Logistik itu sangat identik dengan kompetensi. Jadi.
Dan kompetensi itu tidak hanya melalui edukasi, tapi juga training dan jam terbang.
Yang harus kita buat continue secara sistematis.
Nah, kita melihat bahwa policy.

barungannya akhir akhir ini
barungannya akhir akhir ini
Jadi contohnya misalnya pendidikan saja.
Saya kebetulan dosen juga.
Jadi pendidikan misalnya.
Baru tahun 2012 pemerintah membuka moratorium tentang program studi logistik di perguruan tinggi.
Jadi kalau ada perguruan tinggi yang buka jurusan logistik tahun 2012 atau 2013, Ini.
Tamatnya baru tahun ini.
Kira-kira gitu kan. Ya, kita baru menikmatinya di masa depan.
Tapi memang harus Belum sampai. Jadi selama ini ilmunya belum sampai.
Apalagi sekarang zaman digital.
Hari ini persoalan kita adalah teknologi kita parsial semua.
Masing-masing bikin teknologi sendiri. Di
Mungkin beberapa instansi yang katakanlah yang aktif di sekitar Tanjung Priok itu banyak sekali.
Dan mereka punya IT sendiri-sendiri.
Jadi IT kita mungkin baru menuju ke.
Itu mungkin yang apa yang.
Tapi mampu kira-kira Indonesia untuk.
Kan orang lain.
Kan contoh sudah banyak, Mbak.
Desi. Jadi kita sebenarnya tinggal benchmark ataupun kita juga melatih orang-orang.
Tapi ini sudah disampaikan kepada pemerintah sebagai masukan lah kira-kira kebutuhan.
Insya Allah sudah beberapa kali.
Sudah beberapa kali ya.
Tapi ini mungkin masih perlu penyelarasan atau koordinasi.
Saya lihat juga salah satu dari.
Permasalahan mengimplementasi rencana.
Rencananya bagus, tapi implementasinya itu.
Ya mungkin karena diterjemahkan beda-beda mungkin dari.
Oleh masing-masing kementerian, bidang dan lain.
Harus ada keselarasan.
Meskipun hari ini mungkin perlu ada penyesuaian ya.
Tapi kita sudah keluarkan produknya waktu itu di dalam Perpres 26 tahun 2012 tentang sistem logistik nasional.
Nah, itu sudah kita bicara.
Policy direction secara keseluruhan.
Dan sebenarnya kan logistik itu biaya.
Itu kan dampak ya.
Kalau yang lainnya berjalan dengan beres.
Misalnya infrastrukturnya beres.
Pelabuhannya juga efisien.
Semuanya teknologinya berjalan.
Tidak ada aneh-aneh di customsnya.
Kalau melakukan ekspor atau pungutan pungutan liar dan lain sebagainya.
Iya, itu bisa jadi efisien.
Biaya logistik kita akan jauh lebih efisien.
Nah, ini mungkin salah satu yang menjadi PR juga.
Karena Indonesia dari segi ya tingkat korupsinya itu masih tinggi.
Ya, apalagi dibanding dengan negara-negara lain juga menjadi PR ke depan. Nah,
Pak Widodo, selain membangun pelabuhan misalnya kalau harus membangun jalan yang menuju ke sini.
Membangun itu merupakan istilahnya bagian dari kewajiban ya pengelola ini.
Bisa dan juga memang.
Sudah merupakan bagian dari blueprint pengembangan kawasan ini.
Kalau memang dari kami, kami menyanggupi.
Tentunya harus bekerja sama.
Contoh, pelabuhan ini berbatasan langsung dengan kawasan Berikat Nusantara.
Kawasan Belikat Nusantara kita ketahui kan milik negara.
Contoh, jalan masuk kan agak rusak.
Kami sudah mengajukan.
Bagaimana kalau kami yang kelola, kami perbaiki.
Kita siapkan kerjasama B2B-nya bagaimana.
Karena seperti tadi Pak Nov bilang,
Kalau fasilitas di dalam bagus, akses jalannya tidak menunjang.
Itu menghambat ritase dari mobil-mobil.
Orang lain di Periuk misalnya bisa 3 rit, di sini 1 rit.
Karena jalannya rusak dan lama.
Dan potensi terguling apa ini banyak.
Jadi memang diperlukan tambahan seperti tadi saya mau sampaikan Mbak Desi bilang.
Banyak kebijakan, banyak hal-hal yang perlu dibenahi.
Termasuk juga harus dibenahi kalau saya meminjam istilah Pak Jokowi.
Ego sektoral antar instansi.
Nah, ini kita harus berpikir NKRI ke depan.
Jadi kalau kita view-nya adalah helikopter view, melihat secara kebersamaan.
Ini mudah-mudahan bisa dipangkas.
Karena kalau swasta kita nggak perlu istilahnya panggung politik, partai, biro.
Yang penting kepastian usaha dan ada kejaminan.
Karena sesuai undang-undang PT kan.
Adalah mencari keuntungan sebesar-besarnya untuk kemaslahatan orang banyak.
Bukan mencari keributan atau keterlambatan.
Nah, ini yang mestinya tadi saya sampaikan.
Tapi pemerintah perlu juga orang-orang atau government yang bisa mengeksekusi visi-visi yang bagus ini.
Berbarengan dengan kita kami.
Kalau saya lihat ini sebenarnya kan visi misi.
Pemerintahan Pak Jokowi yaitu membangun infrastruktur ya.
Menjadi poros maritim yang ujung-ujungnya bukan hanya untuk keren-kerenan.
Tapi justru untuk meningkatkan perekonomian seluruh Indonesia.
Dan tentu saja kesejahteraan masyarakat Indonesia itu sendiri.
Kalau kita misalnya pelabuhannya bagus, jalannya semua mulus, infrastrukturnya dan lain sebagainya.
Ini pasti kegiatan ekonomi juga akan semakin meningkat.
Jadi cita-cita untuk Indonesia menjadi negara yang 10 besar.
Masuk ke 10 besar ya ekonominya.
Pak Noh, bagaimana mungkin kata terakhir apa yang Bapak lihat ini masih harus menjadi bereskan lah.
Mbak Desi, dari berbagai kata kunci, saya melihat kata kunci yang sangat penting adalah assurance. Kita Assurance.
Kita butuh kepastian.
Karena logistik itu butuh kepastian.
Kalau saya nggak yakin barang saya keluar dari pelabuhan itu dalam waktu sekian timeline yang sudah saya hitung.
Kalau misalnya isinya itu barang yang perishable gitu kan.
Kalau saya misalnya nggak yakin truknya tersedia, atau truknya mungkin butuh waktu dari kawasan ekonomi, misalnya dari kawasan di Cikampek.
MM 2100 dan sebagainya ke pelabuhan sini, kemudian saya nggak bisa hitung perkirakan waktu truknya.
Itu. Jadi Dan cost-nya itu yang dibebankan pada kita konsumen.
Harga jadi mahal.
Jadi balik lagi ke situ.
Jadi hemat saya sih, mari kita semua sesuai peran masing-masing, korporasi sesuai peran masing-masing, lebih efisien dan berkualitas.
Kebijakan dari sisi pembuat kebijakan juga harus melihatkan bahwa ada unsur-unsur assurance-nya.
Saya lihat itu yang paling utama di antara semua.
Dan ini tentu saja keinginan dan kepentingan kita semua.
Saya rasa juga pemerintah paham ya visi misinya memang sana, tapi cara-cara ke sananya itu memang harus dipercepat, dipersingkat, dibuat efisien.
Tidak malahan itu menjadi cost tambahan lagi sehingga target dan deadline-nya juga semua bisa dipenuhi.
Pak Widodo, terima kasih banyak dan juga Pak Nov ya.
Dan kita juga harapkan bahwa infrastruktur ya di Indonesia ini cepat ya.
Dibangun bukan saja sesuai dengan janji ya dari pemerintahan kita, tapi juga karena memang Indonesia ini kalau kita masuk ya ke dunia digital, ke industri 4.0, mau tidak mau itu harus dimulai dari sesuatu yang paling basic.
Yaitu infrastrukturnya yang harus memadai, harus efisien, harus modern, harus dikelola dengan profesional.
Sehingga mimpi menjadi poros maritim bukan lagi mimpi.
Tapi kenyataan dan bisa menguntungkan kita semua.
Demikian Insight kali ini bersama saya Desi Anwar.
Jangan lupa saksikan Insight di live streaming kita cnnindonesia.com dan juga dapat disaksikan di kanal YouTube Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.